Upaya pencarian dan evakuasi korban gempa Cianjur diperpanjang selama 3 hari mulai Kamis 1 Desember hingga Sabtu 3 Desember 2020.
Hingga Rabu 30 November masih terdapat 12 warga yang dilaporkan hilang.
Usulan perpanjangan sudah saya tantangani.
Selama 3 hari mulai hari Kamis tanggal 1 Desember sampai dengan tanggal 3 Desember.
Tapi saya tegaskan, kalau besok 12 orang ketemu, perpanjangan dihentikan.
Sebenarnya usulan permohonan dari Pak Bupati itu hanya syarat administrasi.
Tetapi sebenarnya kami memang sudah mempersiapkan untuk perpanjangan ini.
Karena kami sangat menyadari bahwa masih sangat banyak saudara-saudara kita yang belum kita temukan.
Sehingga pasti kami perpanjang.